Ian badannya segede gitu pakai ngumpet di belakang Megan. Eh, ini tapi bakal ketahuan dong mamanya Ian habis dibohongin.
Mak, itu namanya si Dado, Mak. Dia temen Ian, Mak. Dia itu anaknya Pak Dedi Avandi, Mak. Iya.
Pak Deddy ini duda mah duda. Udah punya anak belum? Cuma karena keegoisan Rama, kau bernasib seperti ini.
Kinanti, kalau aku tidak bisa mencurahkan kasih sayangku kepada kau, maka aku akan memberikan.
Seluruh kasih sayangku kepada anakmu.
Sekarang teleponnya malah nggak aktif nih.
Gue dari awal jujur aja sama dia.
Kalau dari awal gue udah cerita sebenarnya.
Gue yakin banget ke belakang-belakang gak bakal kayak gini.
Percuma juga lo nyeselin apa yang udah terjadi.
Ikhlas buat nerimanya.
Karena semua itu udah ketentuan dari Allah, Mon.
Dan semua dari masalah kita ini.
Bakal ada hikmahnya.
Dan asal lo tau ya.
Allah itu gak bakal mainin kehidupan hambanya.
Jadi lo harus tenang.
Udah, mending sekarang kita lanjutin nyari Raya.
Lagian juga lu udah tahu kan kalau Raya nggak apa-apa.
Sumpah ya, sebel banget nih sama Abah. Raya ke mana lagi nggak tahu ngilang.
Ini pasti semua gara-gara Abah.
Abah sih pacaran mulu kerjaannya.
Bukan mikirin anaknya, bukan mikirin Raya nanti ke depan kayak gimana.
Dia nggak cari apa informasi tentang istrinya? Aneh banget deh.
Tahu, Abah tuh sok banget sih pakai pengen buru-buru nikah segala.
Kenapa dia nggak nunggu sampai Raya udah UN, ya kan?
Atau enggak kalau Raya udah mapan deh.
Sebenarnya nikah tuh fine-fine aja sih.
Cuma yang gue sebel tuh kenapa Abah gak nyari tahu siapa istrinya itu.
Maksudnya kayak dia aja tuh gak tahu siapa anak dari istrinya coba.
Aduh, udah deh. Ngomong-ngomong juga nggak ada jalan keluarnya kan?
Gak bakalan selesai kalau ngomel-ngomel.
Mendingan sekarang kalian salah satu tuh telepon Raya deh.
Kita kan sekarang juga bingung mau cari Raya ke mana lagi.
Gak aktif handphonenya.
Sumpah gue udah gak ngerti lagi kita mesti cari ke mana.
Karena dari tadi kita muter-muter gak ketemu juga.
Yaudah gini aja. Sekarang kan udah malam.
Mendingan sekarang kita anterin cewek-cewek dulu.
Abis nganterin cewek-cewek, kita ngumpul lagi, kita cari Raya lagi, ya.
Iya, kasihan cewek-cewek kita ya.
Masa udah malam-malam kayak gini.
Masih diajak muter-muter, keluyuran, kan nggak enak.
Kita anterin cewek cewek pulang dulu.
Nah, setelah kita anterin cewek-cewek pulang, kita kumpul lagi.
dan abis itu kita yang cowok cowok coba cari raya lagi oke
Lagi.
Oke? Aman. Emak kamu. Itu. Oh, pantesan tiap hari pulang malam mulu.
Ternyata lu pacaran sama si anaknya cacing cacing beginian nih.
Sama cumi kering begini.
Mama, jangan gitu dong, Ma.
Lagian siapa yang pacaran, Mak?
Makan lihat sendiri kita lagi rame rame.
Yang namanya pacaran mah berdua, Mak.
Lagian Ian di sini tuh bukan lagi pacaran sama Bebek Melmel.
Tapi Ian itu lagi nyari temen Ian yang hilang, si Raya.
Lu siapa nih? Kok kayak si Dedi?
Si Dado.
Lagian badannya segede gitu pakai ngumpet di belakang Megan.
Edi, tapi.
Bakal ketahuan dong mamanya Ian abis dibohongin.
Mak, itu namanya si Dado, Mak.
anaknya pa deddy avandi ma
Dia itu.
Anaknya Pak Deddy.
Pak Deddy ini duda mah duda.
Udah punya anak belum? Belum.
Bukan dia Pak Deddy bilangnya belum punya anak waktu itu bilangnya.
Aduh ya Allah.
Saya kebetulan anaknya.
Dari istri Papi Deddy yang pertama.
Nah, istri Papi Deddy yang kedua.
Itu emang gak punya anak, Tante.
Kasian Papi Deddy, Tante.
Jadi Papi Deddy tuh selalu aja ditinggalin sama istrinya.
Termasuk mami saya yang ninggalin dia.
Oh, begitu ya.
Ya ampun, sampai begitu ya.
Itu mah kagak bener tuh.
Tuh mereka-mereka cuma mau ngambil duitnya si Deddy doang.
Cintanya mah kagak tulus.
Kagak usah deh, tinggalin aja.
Saya juga merasa kasihan banget sama Papi Dedi Tante.
Lu beneran nih anaknya dia?
Pantesan muka lu sama banget.
Cuma bedanya kumis doang lo.
Belum tumbuh, Tante.
Si Dedi anaknya berapa sih?
Kebetulan saya anak tunggal, Tante.
Aye nih ya calon emak tiri lu.
Demen banget ayo punya anak kayak begini nih.
Si Deddy ke mana sih?
Ayo cari-cari tuh di kosannya kagak ada.
Papi Deddy lagi ngurusin bisnisnya, Tante.
Kan tante tahu Papi Deddy bisnisnya banyak banget tuh.
Nah, dia emang sibuk banget.
Sampai jarang ketemu tante.
Saya kalau ketemu tuh udah malem banget.
Kesian banget lu ye.
Oh, kagak keurus.
Udah makan belum lo?
Soalnya Papi Dedi udah seminggu, enggak 2 minggu belum kasih uang jajan saya, Tante.
Bener-bener lu kagak keurus ya.
Sian amat lo.
Yaudah deh, ini gue kasih buat makan ya.
Kesian amat sih lu, aduh.
Tante, saya jadi enak nih Tante kalau ngerepotin Tante begini Tante.
Kagak, kagak ngerepotin. Udah biasa kali.
Mak, gimana sih?
Giliran anaknya sendiri minta uang jajan susah bener.
Gila, anak gemblong kayak gitu dikasih.
Duit-duit gue biarin aja, emang kenapa?
Berarti saya boleh sering-sering main nih Tante ya.
Ke rumahnya Ian, ke rumah tante gitu, silaturahim.
Boleh banget, ayo seneng bener.
Nginep aja kagak kenapa-napa.
Sip Tante, nanti saya bakal sering-sering main nih Tante ya.
Ini saya terima.
Alhamdulillah, syukur deh lu mau main ke tempat aye.
Udah, Mak, Mak, Mak. Sekarang udah malam.
Mak pulang aja ya.
Nanti Ian abis nganterin bebek melmel sama temen temen Ian yang cewek cewek pulang.
Berisik banget nih orang ini.
Yaudah, Mak pamit dulu ya, mau pulang dulu ya.
Salim dulu deh, Mak ya. Iya, hati.
Hati-hati ya, Mas.
Bisaan banget lu.
Banyak.
Pinter lu ya, udah morotin duit gua, sekarang mau morotin duit mak gua.
Sini nggak duitnya? Enak aja.
Eh, ini tuh rezeki gua namanya.
Lagian lu sendiri sih pakai bilang gua anaknya Pak Dedi.